Kalah Hakim MK beda suara, itulah tema satu meja The Forum malam ini. Telah hadir di studio dari
Ujung sebelah kanan, Hamdan Sulfa, tim hukum dari Anies Muhaimin. Kemudian ada Bang Otto Hasibuan.
Dari tim hukum Prabowo Gibran. Malam, Bang Otto. Di sebelah kiri saya ada Bang Todung Mulya Lubis.
Dari tim hukum Ganjar Mahfud. Kemudian melalui sambungan telepon ada Zainal Arifin Mochtar, pakar
Hukum Tata Negara dari UGM. Malam, Bang Uceng. Malam, Dan melalui Zoom, dan juga ada Hakim MK periode 2000.
Bang Pak Maruarar Siahaan. Malam, Pak Maru. Malam, malam. Ya. Baik, saya akan bertanya terlebih dahulu kepada
Hamdan Sulfa selain sebagai tim hukum Anies Muhaimin pernah juga.
Memimpin Mahkamah Konstitusi dan pernah memimpin juga sidang Pilpres. Apa yang Anda
Baca berdasarkan pengalaman empirik, ada perpecahan di hakim MK sampai 35. Kenapa
Bisa terjadi menurut Anda? Ya, jadi kalau saya pernah mengadili tahun 2014, tapi memang.
Case-nya berbeda. Saat itu murni yang dipersoalkan adalah hasil suara. Karena itu.
Bukti-bukti yang diajukan adalah masalah-masalah yang terjadi mengenai perolehan suara yang jadi.
Keberatan. Nah, dalam gugatan kali ini yang paling pokok adalah masalah proses. Proses pemilu yang
Menghasilkan suara itu. Nah, ini perdebatan pokoknya. Dan di sinilah timbul perdebatan dalam sidang itu.
Sangat luar biasa, saya kira ini menjadi pelajaran ke depan bahwa apakah Mahkamah Konstitusi itu.
Bisa mengadili proses atau hanya hasil saja. Ternyata.
Kedelapan hakim konstitusi memiliki pandangan yang sama bahwa tidak saja hasil, tapi proses.
Mahkamah Konstitusi harus masuk juga pada proses karena bisa jadi dalam proses itu ada pelanggaran-pelanggaran prinsip-prinsip dan norma konstitusi, dan itulah yang menjadi.
Tugas pokok dan fungsi Mahkamah Konstitusi. Nah, yang lebih lanjut adalah apakah dalam proses ini
Terjadi pelanggaran-pelanggaran serius terhadap prinsip-prinsip konstitusi, inilah yang menimbulkan.
Perbedaan. Perbedaan pandangan antara 5 hakim konstitusi dengan 3 hakim konstitusi.
Nah, lima hakim konstitusi ini kalau boleh saya kelompokkan, tadi sangat progresif dalam melihat.
Konstitusi ke dalam proses, tapi ketika menilai proses itu ada dua aliran pandangan. Pandangan yang
Pertama, boleh saya katakan agak konservatif gitu. Legal formal. Ya, legal formal. Kemudian yang kedua,
Pandangan seperti yang banyak diminta oleh permintaan masyarakat, para guru besar, para
Akademisi untuk lebih progresif. Ini terwakili oleh pandangan tiga hakim.
Konstitusi. Nah, ini akan berdampak pada cara hakim mengambil kesimpulan atas suatu kasus. Ya. Yang
Lebih legal formal adalah pandangan terhadap pembuktian-pembuktian yang lebih formal. Makanya.
Di sana terjadi perdebatan antara beyond reasonable doubt yang biasa dipraktekkan dalam hukum pidana.
Ataukah pembuktian bebas? Pembuktian bebas sebagai circumstances evidence misalnya. Jadi.
Kesimpulan pandangan umum hakim itu bisa menyimpulkan bahwa ini salah, ini tidak benar. Tapi
Ada sisi pandang yang lain, ini tidak cukup. Karena harus betul-betul pembuktian itu meyakinkan betul.
Hakim dengan seluruh pembuktian yang ada. Nah, inilah persoalan pokoknya. Di situ. Kalau kita mencapai
Pembuktian seperti itu beyond reasonable doubt, maka apa yang terjadi tidak mungkin dalam waktu 14 hari itu. Oh, ada kendala waktu ya? Ada kendala waktu.
Kemudian yang kedua, oleh karena itu dalam pemahaman saya di berbagai mahkamah konstitusi.
Di mana pun itu ditinggalkan cara pandangan seperti itu. Ya. Hakim konstitusi itu memiliki pandangan jauh.
Ke depan lebih besar yang bisa menyimpulkan dari peristiwa yang ada dan dari rangkaian peristiwa.
Itu bisa disimpulkan bahwa ini ada pelanggaran konstitusi atau tidak. Nah, inilah yang dipakai.
oleh tiga hakim koinstitusi saya kira ini adalah hal yang sangat penting dan yang sangat penting adalah
Ini pelajaran yang penting bagi kita. Ini ke depan kita akan tetap seperti pandang lima hakim.
Konstitusi atau bisa jadi ke depan kita akan berubah untuk perbaiki peradilan kita. Oke, baik. Nah, ini
Baik, kalau Bang Mulya lihat, apakah tiga hakim yang dissenting itu memang ikut mempengaruhi latar
Belakang dari hakim yang memang rata-rata adalah memang akademisi yang berasal dari kampus. Ya memang.
Kita melihat bahwa tiga hakim yang dissenting itu adalah akademisi. Dan memang dalam dunia akademik ya, kita itu berbeda.
Pandangan ya, itu sangat biasa. Dalam dunia akademik kita juga sangat getol untuk mempelajari apa.
Perkembangan ilmu pengetahuan. Nah, dalam konteks ini, saya kira teman-teman yang tiga akademisi
Ini melihat ke depan, jauh ke depan. Jadi tidak terpaku pada hal-hal yang sifatnya formalistik.
Beyond law. Beyond law ini yang menjadi pegangan mereka.
Yang penting adalah bagaimana kita menyelamatkan.
Demokrasi, negara kesatuan, dan konstitusi.
Dan dalam konteks ini kalau hanya berpegang pada formalistik ya.
Approach itu tidak akan jalan.
Ini adalah bagian dari perdebatan yang sangat sehat.
Pada awalnya ketika putusan itu dibacakan.
Dengan dissenting opinion dan pendapat mayoritas ini.
Ya, ada perdebatan yang sebetulnya tidak perlu dilakukan.
Tapi setelah beberapa hari saya melihat.
Ini bagian yang sangat penting dalam sejarah MK.
Untuk lebih dewasa, ya, untuk lebih mature.
Untuk lebih cerdas dalam menyikapi.
Perkara sengketa pilpres di masa-masa akan datang.
Ya, perlu ada perubahan paradigmatik.
Pada hakim-hakim MK ini.
Kalau dikatakan tadi tidak ada lagi persoalan.
MK itu bukan lagi mahkamah kalkulator.
Semua hakim MK sepakat mengenai itu.
MK itu tidak lagi mengatakan.
Semua soal itu hanya selesai di Bawaslu.
Nah, ini kan satu hal yang menurut saya.
Sudah menyelesaikan perdebatan yang terjadi.
Antara saya dengan Bung Otto Hasibuan misalnya.
Nah, tapi kan bagaimana proses pembuktiannya?
Kalau menggunakan pembuktian pidana.
Kita bukan hanya dibatasi oleh waktu yang 14 hari.
Tapi juga jumlah saksi kan dibatasi.
Nah, berapa banyak waktu yang diberikan oleh
Majelis hakim untuk saksi fakta.
Kepada saksi ahli itu diberikan 25 menit.
Usul dari Yang Mulia Hakim Arief Hidayat.
Minta supaya kita mempertimbangkan.
Untuk memeriksa sengketa pilpres ini.
Dan kita harusnya bisa mengubah undang-undang.
Pertama kali dalam sejarah Pilpres ada dissenting opinion.
Gimana Bang Otto sebagai kuasa dari
Memaknai perbedaan pendapat di kalangan hakim konstitusi.
Saya kira perbedaan pendapat itu.
Berarti hakim hakimnya telah bertindak secara independen kan.
Ada yang 5 mengatakan.
Saya melihat dari dissenting opinion ini.
Apa yang dipertimbangkan oleh yang lima.
Bahwa bansos itu dipakai sebagai alat kekuasaan.
Kalau umpamanya ada 5 hakim mengatakan.
Tuduhan nomor satu seperti ini.
Kalau dissenting opinion juga harus bilang begitu.
Karena argumen Anda untuk mengatakan itu tidak terbukti.
Tidak setuju karena saya bisa buktikan bahwa ini terbukti.
Tapi ini dissenting opinion ini sangat tidak memuaskan.
Tidak menjelaskan apa sebenarnya.
Kalau dikatakan ada pejabat menyalahgunakan kewenangan.
Lantas hakim yang lima mengatakan tidak terbukti.
Lantas yang tiga mengatakan terbukti.
Tapi nggak disebutkan di mana, kapan.
Dan bagaimana caranya perbuatan dilakukan?
Nah, itu yang membuat kita akhirnya sangat tidak puas.
Tapi argumen yang disampaikan itu.
Tidak betul-betul menohok kepada argumen yang dibikin lawan.
Jadi kalau yang saya lihat beberapa dissenting opinion yang baik gitu.
Anda mengatakan A, saya katakan B.
Argumen Anda ini, argumen saya begini.
Nah ini dia mengatakan saya tidak setuju Anda.
Tapi argumennya nggak disebutkan. Nggak disebutkan. Nah, itu. Nah, Baik.
Bagaimana sebenarnya posisi dissenting opinion dalam
Perkara sengketa hasil pemilu.
Jawabannya setelah jeda berikut ini.